Gue ada beberapa jurus.
Pokoknya yang penting dia akan lenyap dari sini.
Lama banget sih ini Papa Sani.
Malah gue kebelet kencing lagi.
Kencing wae deh.
Kencing di mana nih gua?
Ada aja nih gua sama Cani nih.
Bikin susah gue aja.
Itu dia tuh.
Ini aman nih.
Robek lagi celana gue. Aduh, gimana nih? Pikir Muhammad Sani nih lama amat. Ah.
Nah, itu dia baru datang.
Mas Pom Pom ada di sini.
Mas Pompom celananya robek ya?
Udah, mendingan jahit tempat saya saja.
Bos saya dulunya juga bos tukang jahit, tapi sekarang bangkrut.
Gara-gara anaknya tidak tahu diri.
Ya udah deh. Aku malu tuh gue sobek kayak gini.
Kan aku tadi udah bilang aku pinjam sebentar, bokap ah.
Iya, ini copot dulu, nggak enak nih.
Gatot! Kok becik kamu, nak?
Ngapain lu di sini?
Ternyata lu cuma pura-pura jadi orang kaya.
Iya, gue emang bukan orang kaya.
Gue bukan satu-satunya orang yang pura-pura jadi orang kaya loh.
Emangnya ada lagi yang pura-pura jadi orang kaya?
Ternyata dia itu sebenarnya kere.
Nah, sekarang nih ya, gue lagi mau coba menyelamatin si Opi.
Nah, supaya salah satu dari kita bisa jadian sama si Laura.
Opi mau dikawin paksa.
Iya, udah kawin paksa.
Lu nggak tahu? Opi, hurry up! Ya kenapa sih mau ketemu Bando?
Itu. Laura!
Oh my
Gosh! Oh my
Ini ke sini kurang.
tidak saya mau
Banget.

Aduh, eh lu.
Lu nurut dikit kenapa sih sama yang lebih tua?
Wih, ini siapa elu?
Babu bukan, babe bukan, saingan iye.
Oh, lu ngaku gue sebagai saingan?
eh sorry ya gue nggak sama sekali nggak ngaku lu sebagai saingan karena lu jauh di bawah gue
gue lebih jalan minggir

dimana mana selalu berantem
Gua nggak mau. Kalian kenapa sih selalu aja berantem? Di mana-mana selalu berantem. Tuh tuh Banto tuh di sana yang mau ngelamar Opi. Berani datang ke sekolah. Ew. Kasian.
Opi.
Si Benoto itu mau datang sini.
Berani-beraninya dia.
Eh, tenang aja lo.
Kalau dia berani ke sini, gue habisin dia.
Jangan pede amat deh.
Ra, tenang aja.
Aku lihat dulu tuh bandot dua, ntar baru aku beresin.
tuh rambutnya dulu dulu
Enak aja lu.
Gue cukur juga lo.
Ih, kenapa sih ketawa-ketawa?
Takut melawan bandot itu.
Itu cuman bandot tua aja.
Gue gak bakalan takut.
Pi, pokoknya lo tenang aja.
Gue bikin lu gak bakalan bisa kawin sama dia, oke?
Ya, lu tenang aja.
Gue ada beberapa jurus.
Pokoknya yang penting dia akan lenyap dari sini.
Ya udah, sekarang lakuin rencananya.
Kalau enggak, nanti aku harus menikah lagi sama bandot itu.
Maksudnya Opi tuh dia papain sama dia kan.
Iya, darling, kan nggak telat.
Ya itu tampang doang.
Tapi nggak mau dah. Ih, amit amit Eke mah.
Eh, lu gue bilangin semua orang kalau lu sering mangkal di taman.

Kok nggak diangkat-angkat sih?

Ntar dulu, kenapa sih?
berisik amat jadi orang

Gue gak mau.
Gue bakal datang ke rumah lu, Pi.
Lu mau kan, Pi?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ke mana nih si Laura nggak keluar-keluar, ha?
Aduh, tunggu lama-lama di sini.
Siapa kasih aneh minum eh?
Lu macem-macem sama aneh.
Lo ya.
Hah? Hah? Itu kurang ajar lo ya.
Kena titik.
Lo tahu.
Salah lo apa? Ha?
Lu udah nyulik bini gue.
Terus diperkosa sama majikannya, ha?
Apaan sih?
Empok ada di sana sih.
Jahat amat ini orang.
Ya, hajar Jack.
Itu perutnya, perutnya.
Terus lagi.
Gitu dong.
Eh, lihat tuh.
Lihat, lihat tuh, tuh. Yang
Yang si gembrot tuh.
Tuh, yang lagi ngamuk tuh.
Itu orang suruhan gue tuh.
Semua rencana gue jadi hancur.
Udah.

Eh, bangun lo.
Film yang Dina kenalin sama gue.
Jadi orang jangan kegatelan.
Hah? Kurang ajar lu.
Dasar laki-laki nggak tahu diri.
Ngapain sih?
Cari lagi ya?
Lo ngapain di sini?
Kok di sini sih?
Kalau gue disuruh Lucky pura-pura jadi istrinya dia.
Eh, ini kan sekolahnya si Glenn sama si Lucky.
Aduh, aduh, terus gimana dong kalau kita ketahuan dia di produser gadungan?
Produser film yang katanya mau bikin film judulnya.
Ada hantu di kuburan kan?
Yang aku jadi orang Sony BMG itu ya?
Tangan dingin, tangan dingin, kutu kupret lu bohongin gue.
Wah, berarti lu berdua bohongin kita.
Hah?
Ketemu gua gampar lu gendut.